Kain-kain bermotif batik buatan warga desa Kaliwlingi ini mempunyai corak khas dengan nuansa alam khas kawasan pantai.
Dengan warna dasar agak gelap, beragam gambar motif ditorehkan.
Istimewanya, kain-kain batik dilukis menggunakan pewarna alami dari tanaman.
Ya, kelompok batik warna alam Dewi Mangrove Sari memproduksi batik warna alam karena adanya kawasan wisata mangrove.
Kawasan pesisir Dukuh Pandansari, Desa Kaliwlingi, Kecamatan Brebes, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah ini memang menjadi salah satu wilayah yang memiliki bahan baku pewarna alami dalam jumlah melimpah.
Tanaman-tanaman seperti tarum atau tom.
Putri malu dan mangrove bisa menghasilkan warna yang bagus.
Tarum bisa menghasilkan warna indigo biru cerah, putri malu bisa menghasilkan warna kuning daging, sedangkan mangrove menghasilkan warna merah gelap.
Warna dari tanaman ini juga dinilai ramah lingkungan.
Ramah lingkungan, terus di kulit juga adem, Terus nggak iritasi. Aman ya.
Dan juga ini pewarnanya pakai pewarna alami.
Jadi pewarnanya itu pakai tanaman mangrove. Kayak tadi ada tarum ya Bu, tarum putri malu, terus Bakau juga. Bakau.
Jadi ini nggak pakai pewarna sintetis, pewarnanya itu pewarnanya alami, jadinya ya ramah lingkungan, aman. Jadi di kulit itu adem, nggak gatel juga.
Untuk mengolahnya, tanaman tarun cukup direndam air dan ditimpa batu kapur selama 15.
Jam hingga menghasilkan pasta pewarna biru.
Sementara putri malu dan mangrove yang sudah dipotong-potong direbus hingga mendidih dan menghasilkan zat warna kuning gading.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.